Hanesta Yumaisa Hazel diterima di SDN 088 Embong, Kota Bandung setelah mendaftar secara online jalur zonasi pada PPDB 2023 ini.
Selain karena jaraknya yang hanya 1 kilometer dari rumah, Hanesta yang berusia 7 tahun juga memiliki kakak yang lulus dari sekolah yang sama.
Bagi ibunya, Lia Sayulia, meski jumlah pendaftar anak kelas 1 pada tahun ini hanya sedikit, hal itu tidak menjadi masalah.
Tapi yang penting mungkin guru-gurunya dia lebih fokus aja lah kepada anak-anaknya gitu ya.
Disampingkan juga kadang si sekolah yang bonafit ya terlalu banyak muridnya.
Terkadang ya kita juga suka melihat adalah kekurangan dan saya ambil dari segi ininya aja lah, positifnya aja.
Kepala Sekolah SDN 088.
Embong Umi Hasanah mengungkapkan, target siswa baru pada PPDB tahun 2023 ini sebanyak dua kelas dengan jumlah 56 siswa.
Namun siswa yang mendaftar hanya 35 siswa.
Menurutnya, salah satu kendala yang membuat sekolah kekurangan siswa adalah banyaknya sekolah yang terdapat di Kecamatan Sumur Bandung itu.
Jadi tetap ada lah ya animo walaupun embong itu dikelilingi oleh perkantoran bukan perumahan ya.
Memang kendala.
Kami adalah agak sulit mendapatkan murid sesuai kuota yang sudah kami tetapkan.
Tahun ini kuota kami itu adalah dua kelas.
Minimnya pendaftar siswa baru juga terjadi di SDN 176 Cilandak, Kota Bandung.
Dari target 35 siswa pada PPDB 2023 ini, siswa yang mendaftar hanya 17 orang.
Sehingga siswa kelas 1 yang tadinya disiapkan untuk dua kelas hanya terpakai satu kelas.
Kalau jumlah menurut saya mah.
Biasa aja lah, nggak masalah.
Yang penting apa sih, anak saya ini bisa apa sih, belajarnya bisa efektif.
Kepala Sekolah SDN 176 Cilandak Soleh Hidayat menyatakan penyebab kurangnya pendaftar di PPDB tahun 2023 kali ini adalah sedikitnya anak usia SD yang berada di sekitar sekolah.
Selain itu juga ada 15 SD lain di Kecamatan Sukasari, tempat sekolah itu berada.
Jumlah siswa yang sedikit itu juga berdampak pada pengembangan sekolah.
Siswa sedikit bukan tidak mendukung, tetapi mungkin kontribusinya untuk pengembangan sekolah yang lebih luas lagi kita agak tersendat.
Mungkin perlu bantuan lagi pemerintah bagaimana memperhatikan kondisi sekolah yang siswanya sedikit.
Dari total 475 SD negeri yang ada di Kota Bandung.
Kurangnya jumlah pendaftar anak SD ini sudah terjadi sekitar 2 tahun ke belakang.
Penyebabnya antara lain karena adanya pergeseran demografi, sehingga berkurangnya anak usia SD.
Selain itu juga banyak orang tua yang mendaftarkan anaknya ke sekolah swasta.
Untuk itu, SD-SD negeri yang minim pendaftar akan dipersiapkan untuk menjadi SMP negeri sesuai dengan sekolah rintisan yang sudah dipersiapkan pemerintah.
Jadi salah satu contoh saja, tahun 2022 itu SD 072 di Sukasari diubah menjadi SMP 64.
Kemudian 2023 ini SDN 157 Sukaraja dirubah menjadi SMP 62.
Dan insya Allah tahun ini juga SDN 185.

Jadi SMPN 63 kira-kira.
Jadi solusinya insya Allah gedung itu akan tetap bermanfaat.
Untuk penyelenggaraan pendidikan.
Hikmat melanjutkan, PPDB SD di Kota Bandung pada tahun 2023 ini diikuti sekitar 25.000 pendaftar.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.